Ada tisu nggak di sini?
Ya, kalau ada udah dibawa pulang kali, Nyonya.
Jadi nggak ada?
Kamu ini gimana sih?
Udah capek-capek ke tempat kayak begini ya.
Tapi Tasya gak ada.
Kamu ngerjain saya ya sama suami saya?
Siapa yang ngerjain sih, Nyonya?
Tasya tuh pernah di sini sama Aura.
Makanya Meli ngajakin bapak sama ibu ke sini.
Ya gak mungkin lah.
Gak mungkin anak kecil berani tidur di tempat kayak beginian.
Kamu ini ngada-ngada tau gak sih? Ya ampun. Om siapa?
Semoga aja Billy udah berhasil culik anak itu.
Aku di sini.
Tasya ada di sini nggak ya?
Kalau benar ada.
Semoga aja udah diculik sama Billy.
Mama Gisel, aku di sini.
Kayak ada suara.
jalur malam tadi di naxal
Ini nggak ada apa-apa.
Atau jangan-jangan memang.
Tasya nggak ke sini ya, Pak?
Ada tisu nggak di sini?
Ya, kalau ada udah dibawa pulang kali, Nyonya.
Jadi nggak ada?
Kamu ini gimana sih?
Udah capek-capek ke tempat kayak begini.
Tapi Tasya nggak ada.
Kamu ngerjain saya ya sama suami saya?
Tasya tuh pernah di sini.
Sama Aura, makanya Meli.
Ngajakin bapak sama ibu ke sini.
Ya gak mungkin lah.
Gak mungkin anak kecil berani tidur di tempat kayak beginian.
Kamu ini ngada-ngada tau gak sih?
Ya bisa jadi kan Tasya sekarang lagi keluar.
Cari makan atau apa gitu kek.
Ini ada bekas makanan nih.
Tasya emang sempat ada di sini, Mak.
Tuh kan, bener kan?
Pasti Tasya tuh ke sini, Pak.
Ya, tunggu dulu.
Bisa aja itu makanan anak jalanan lain, Mas.
Udah. Pokoknya sekarang kita harus cari Tasya sampai ketemu.
Kita cari tempat lain, ya.
Meli setuju, Pak.
Ih, itu tempat apaan sih?
Gimana lagi ini turunnya?
Mas, tunggu Mas.
mas di dalamku
Lepasin aku.
Ya kapan kita ketemu?
Udah lama kan kita gak ketemu.
Udah punya pasangan belum?
Ya barangkali kita bisa besanan kan.
Iya, nanti kita berkabar ya.
Tadi papa lagi keluar sebentar, Oma.
Terus aku disuruh tunggu di sini sama Tante Diana.
Kalau ada urusan di luar nggak pernah Abi ngomong.
Biar Aura saya yang temenin.
Saya permisi ya, Bu.
Kenapa kamu liatin Oma terus?
Aku gak rela kalau hasil kerja kerasku dan Raka.
Nantinya jatuh ke tangan anak ini.
Aku harus cari cara buat merubah wasiat Mas Erlangga.
beriberi yang penting
Bisa diem nggak?
Itu Bening, Pak.
Bandel banget sih ini bocah.
Kayaknya ada yang ngikutin gua nih.
Dia ngejar om culik ini.
Gue jadi kena masalah.
Kalau sampai gue ketangkep,
Gue bisa masuk penjara.
Pak.
Cepat lagi, Pak. Iya, baik.
Tenang ya, kita kejar mobil penculik itu.
Hati-hati, Pak.
Kita pencar aja, Mbak Mel.
ya udah saya kesana ya pak
Ih, kok ditinggalin sendirian sih?
Udah gak peduli ya sama aku.
Billy berhasil nggak ya bawa Tasya pergi jauh dari sini?
presiden tadi selesai

buat apa tadi pak
tentang yang kebagikan terimakasih
apapun yang terjadiinedrasi